Pertama. Permintaan keterangan pada hari ini adalah lanjutan dari beberapa agenda pemeriksaan yang dilakukan oleh Komnas HAM untuk menemukan titik terang kasus kematian Brigadir Joshua. Bagaimana hubungan-hubungan antara ADC dengan ADC, ADC dengan pihak Pak Sambo maupun Bu Putri. Informasinya semakin kaya. Yang kedua, kami memang mendapatkan hasil PCR, walaupun petugas PCR-nya pada kesempatan tadi belum sempat untuk datang. Ya, kita maklumi memang dia swasta.
Bukan anggota kepolisian.
Sehingga memang prosesnya harus lebih bisa berkomunikasi gitu.
Nah, itu yang tadi nggak datang.
Jadi dari sekian yang kita panggil, dari ADC datang, dari ART datang.
Terus dari petugas PCR tidak datang.
Namun demikian, kami mendapatkan hasil PCR-nya.
Yang berikutnya adalah kami juga mendapatkan dokumen.
Dokumen ini memperkuat berbagai constraint waktu.
Jadi constraint waktu itu kan sudah ceritain sejak awal ini.
Apa yang terjadi di tanggal sekian, tanggal sekian, jam sekian, jam sekian, dan sebagainya.
Dan itu kami juga ditunjukkan dengan satu dokumen.
Jadi tidak hanya berupa keterangan, tapi juga ada dokumennya.
Nah, dokumen ini yang nantinya.
Kami akan juga cek.
Ini kan dokumen yang masih, walaupun ini ada keterangan.
Terus kami ditunjukkan dengan bukti dokumen.
Dokumen ini yang akan kami cek nanti validitasnya.
Apakah memang betul dokumen itu dan sebagainya.
Karena ini penting bagi kami untuk melapis berbagai bukti, dokumen, keterangan yang sudah kita dapat.
Jadi sampai detik ini proses yang dilakukan oleh Komnas HAM.
Terkait constraint waktu.
Semakin lama semakin padat.
Ya, tidak hanya soal angka waktu, tapi juga berbagai kekayaan keterangan.
Tinggal Komnas HAM-nya memang menguji berbagai keterangan itu.
Semakin lama sudah semakin ketat.
Setelah pemeriksaan berikutnya hari Rabu.
nah balistik ini memang semakin lama semakin ketat

nah ini memang semakin ketat
Ini memang untuk melihat sebenarnya ini senjatanya siapa.
Pelurunya karakternya apa, dan lain sebagainya.
Ini terkait soal penggunaan senjata.
Mungkin itu, terima kasih banyak.